Kehadiran uang rupiah digital akan menggantikan uang kartal nggak sih?
Nah, buat Sobat Rupiah pasti tahu nih salah satu topik yang akhir-akhir ini sangat hangat dibicarakan.
Apalagi buat yang sebelumnya sempat ikut join live streaming YouTube, Facebook, dan Instagram milik Bank Indonesia mengenai pembahasan tentang rupiah digital. Digital yang rupiah, yang rupiah dengan ya.
Tapi banyak nih dari Sobat Rupiah yang ternyata masih bertanya-tanya apakah nantinya uang digital ini akan menggantikan uang fisik atau uang kartal?
Jawabannya tidak ya Sobat Rupiah.
Jadi, rupiah digital prinsipnya adalah sama dengan alat pembayaran yang sudah ada sebelumnya.
Tapi bedanya bentuknya digital.
Intinya, nantinya di Indonesia akan ada tiga jenis alat pembayaran.
Alat pembayaran berupa rupiah fisik atau uang kartal.
Yang kedua, alat pembayaran berbasis rekening seperti kartu debit atau kartu elektronik.
Dan yang ketiga, alat pembayaran berbasis digital, yaitu rupiah digital.
Sebagai alat pembayaran yang sah, ketiganya punya fungsi yang sama.
Yaitu bisa digunakan untuk melakukan pembayaran, unit of account, dan store of value.
Bedanya nantinya rupiah digital ini akan dapat sobat gunakan.
Untuk bertransaksi di dunia metaverse.
Lalu kenapa Bank Indonesia harus mengeluarkan rupiah digital?
Pertama, karena berdasarkan undang-undang, Bank Indonesia menjadi satu-satunya otoritas yang memiliki wewenang untuk mengeluarkan rupiah digital.
Yang kedua, memudahkan masyarakat untuk melakukan transaksi digital di masa depan.
Dan yang ketiga, untuk kebutuhan kerjasama internasional.
Kalau pendapat Sobat Rupiah sendiri gimana nih mengenai kehadiran rupiah digital ini?
Apakah butuh penjelasan tambahan?